Banjir memang masih menjadi bahaya laten bagi ibu kota hingga saat ini.
Meski demikian, upaya Pemprov DKI Jakarta untuk menghilangkan banjir dari Jakarta memang terus dilakukan.
Mulai dari revitalisasi tata kota dan fungsi lahan, ada lagi normalisasi sungai.
Serta infrastruktur drainase yang memperbanyak wilayah resapan air hingga proyek reklamasi di pantai utara ibu kota.
Namun mengapa genangan tak kunjung hengkang dari ibu kota Jakarta?
Idealkah manajemen banjir yang diwarnai kecerdasan emosional ala Gubernur Ahok?
Efektif memecahkan masalah banjir akut puluhan tahun di ibu kota.

Yang juga Direktur Eksekutif Indonesia Water Institute.

Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI.
Jakarta. Halo Pak Bambang, selamat datang juga. Tapi sebelum kita

Itulah salah satu ungkapan kekesalan Ahok saat rapat penanganan pasca banjir digelar.
Jumat pagi.
Menurut Ahok, meluapnya Kali Cipinang dan jebolnya Tanggul Jati Asih.
Karena adanya keterlambatan pembukaan pintu air Manggarai dan pengaktifan pompa air.
Yang akhirnya menyebabkan sejumlah wilayah di Jakarta Timur terendam banjir hingga 60 cm.
Tidak hanya itu, terendamnya kawasan Pademangan juga membuat Ahok murka.
Pasalnya, Wali Kota Jakarta Utara beralasan pompa air dimatikan.
Karena air laut sudah masuk di wilayah Jakarta Utara.
Bagaimana bisa teori Pak Wali Kota mengatakan air laut masuk ke dalam?
Saya tanya sama Pak Daryo, mau jadi jembatan kan?
Air laut pernah masuk jembatan ini nggak?
Oh, nggak pernah, masih jauh.

Saya, kenapa?
mati matian bukan dimatiin
Tidak jalan. Logika.
Ancol harus jalan.
Mati-matian ini. Logika saya harus jalan mati-matian, bukan dimatiin. Cocok nggak jadi bukan badan penanggulangan bencana itu. Lebih cocok itu nggak? Badan penginformasi bencana lebih cocok.
Ahok juga mengkritik kinerja Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Karena dinilai tidak terlihat bekerja saat banjir menghampiri Jakarta.
Ahok juga mempermasalahkan BPBD yang hanya memberikan informasi titik banjir.
Tanpa memberikan informasi titik banjir yang sudah surut.
dalam rapat yang dihadiri sukudinastata air jakarta timur
Rapat yang dihadiri Suku Dinas Tata Air Jakarta Timur.
Wali Kota Jakarta Utara dan BPBD ini.
Ahok meminta setiap unsur pimpinan wilayah mengontrol dengan tepat.
Waktu pembukaan dan penutupan pintu air.
Memaksimalkan fungsi pompa air.
Dan memperbaiki desain jembatan untuk mengatasi banjir Jakarta.
Gita Miningrum, Jakarta.
Itu tanggal 22 April di mana Pak Ahok agak curhat yang lumayan keras di Balai Kota.
Pak Bambang kabarnya ada di dalam rapat itu ya Pak ya?
Kalau boleh dijelaskan nih Pak, sebelum kita masuk lebih detail lagi.
Bagaimana suasana kebatinan saat itu?
Apa sih yang membuat kemudian Gubernur Ahok begitu naik pitam?
Begitu marah, begitu emosional pada hari itu?
Ya, saya pikir wajar aja ya beliau marah karena beliau pemimpin tertinggi di DKI.
Yang perlu dipahami adalah bahwa komitmen pemerintah.
Provinsi DKI Jakarta betul-betul ingin menuntaskan banjir.
Ketika terus kemudian kita sudah melakukan upaya upaya pembersihan.
Normalisasi dan lain sebagainya.
Kan memang pada saat pembersihan itu belum ada ujian.
Ujiannya adalah pada saat hujan.
Ternyata pas ketika hujan ada banjir gitu ya.
Sehingga kemarahan itu memuncak gitu ya pada saat itu.
Karena memang kondisi di lapangan masih banyak terjadi.
Seberapa parah sih Pak waktu itu kondisi di lapangannya yang sampai membuat Pak Ahok?
Ini agak udah lama Pak Ahok nggak mencak mencak ini gitu.
Pada saat tanggal 21 lalu itu.
Ada sekitar 19 kelurahan dengan 66 RW kalau kami tidak salah.
Yang memang tergenang banjir gitu ya pada saat itu.
Nah, ini yang kemudian ketika tim di lapangan melakukan identifikasi gitu ya.
Tidak serta-merta dilanjutkan ini surutnya jam berapa.
Sehingga kami pada saat itu terus terang tidak bisa memantau gitu ya performa.
Performa dari apa yang sudah kami lakukan dalam pembersihan.
Pembersihan di lapangan.
Jadi perkaranya informasi berarti, Pak?
Antara bawah ke atas yang akhirnya berbeda dengan Pak Ahok itu maksudnya.
Enggak, titik banjirnya memang begitu banyak pada saat itu gitu ya.
Tidak semuanya cepat teridentifikasi karena memang begitu banyak titik.
Oke, kalau Pak Firdaus menurut Anda dalam konteks banjir yang terjadi pada 21 April kemarin,
Beberapa wilayah DKI digenangi banjir, media sosial juga ramai nih.
Ada yang curhat, ada yang sebel sendiri, ada yang juga.
Pasti maki-maki Pak Ahok.
Menurut Anda wajar Pak Ahok?
Seberapa wajar sih sebenarnya kemarahan Pak Ahok pada saat itu?
Oke, saya sebentar merefresh kembali.
Bulan Januari kan saya dengan BMKG pernah beberapa kali mengeluarkan statement di beberapa media bahwa.
Karena ada pertanyaan ke saya, Pak.
Sepertinya tahun ini kita lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya dan kemudian curah hujan tidak sehebat sebelumnya.
Saya katakan tidak demikian sebetulnya.
Karena ada pengaruh El Nino, ya kemudian ada pergeseran ya kira-kira 6.
Minggu pada saat itu kita katakan puncak musim hujan tadi.
Dia akan bergeser ke bulan April.
Memang sudah diprediksi akan April ya Pak?
Kita memang sangat pada saat itu kita clear sekali kita mengatakan.
Lalu kemudian karena kita terlena.
Ya, sebetulnya kita publik tidak menyadari, tidak menyangka bahwa akan datang curah hujan yang tinggi sekali pada bulan April.
Sehingga sebetulnya saya mengerti kalau kemudian Ahok kaget ya ketika ya mungkin beliau sangat stres ketika.
Masalah reklamasi ya lagi rame, kemudian masalah sumber waras juga menimbulkan ketidakwarasan ya.
Lalu kemudian tiba-tiba tanggal 21 April dapat paket kiriman baru, yaitu adalah banjir yang sangat besar sekali gitu ya.
Sehingga kemudian beliau membayangkan bahwa sudah melewati bulan Februari, lalu kemudian Maret juga sudah berakhir.
Ya tidak menghadapi situasi sejelek kemarin tanggal 21.
Seberapa jelek waktu sebelum kita refresh lagi nih Pak? Seberapa jelek waktu itu?
Saya bisa mengatakan bahwa curah hujan di beberapa titik, misalkan di Sukmajaya
Itu kalau dalam catatan saya itu mungkin dalam 30 tahun terakhir di Sukmajaya setinggi itu memang baru kali itu.
Sukmaja itu berarti di selatan ibu kota.
Depok, ya, daerah hulu ya. Lalu kemudian di Kemayoran 115 ya, itu juga sangat tinggi untuk ukuran bulan April ya.
Dan kemudian tentunya juga satu lagi yang selalu saya ingatkan bahwa kondisi topografi kita itu kan relatif ya rendah sebagian di bawah muka air laut ya.
Pada tanggal 21 April itu pada.
Posisi purnama penuh.
Biasanya hitungan namanya astronomi tadi itu 3 hari sebelum, 3 hari setelah purnama penuh tadi itu kondisi pasang itu dalam kondisi yang sangat ini ya, sangat sangat tinggi ya.
Sehingga kalau kemudian hujan di hulunya tinggi, di dalam kota juga curah hujan tinggi.
Dan ini pasang, tentunya kemudian ini akan sulit dirilis dengan cepat.
Makanya kemudian kenapa di Bekasi orang bertanya kok lama sekali.
Biasa cuma lewat selesai gitu kan.
Karena memang ya.
Ya, kondisi di Teluk Jakarta juga dalam keadaan ya pasangnya juga lagi dalam keadaan tinggi untuk ya ukuran namanya normalnya ya, sehingga kemudian memang lama.
Ya, kita mengharapkan tentunya kemudian kalau ada banjir cepat selesai.
Salah satu indikator penanganan banjir tadi itu lamanya juga ketinggian air tadi, genangan juga akan menjadi indikator kita.
Dan kondisinya sangat parah waktu itu, Pak?
sehingga di beberapa titik
Khusus di Jakarta sebetulnya diperburuk oleh kondisi SOP yang kemudian sedikit.
SOP apa nih Pak Fer?
SOP pembukaan rilis pintu di Manggarai.
Jadi seharusnya ya pintu air di Manggarai yang kemudian ke Ciliwung Lama itu.
Dihitung debitnya tadi, kemudian yang akan dipikul oleh pompa Ancol.
Kita punya 3 pompa di Ancol, usianya itu juga relatif tua, tahun 97, ada pun yang tahun 2013 kita perbaiki, tapi debitnya menurun.
Pompa ini kan tidak boleh hidup bersamaan.
Kenapa? Harus satu yang standby.
Totalnya kalau dia hidup bersamaan.
Beban yang masuk mulai jam 4 pagi ke daerah namanya Gunung Sahari, ke Ancol itu ya hampir 3 kali lipat lebih.
Otomatis tidak bisa Pademangan Barat, Timur, ya dan sebagainya yang 640 hektar yang dipikul oleh pompa Ancol itu tidak akan mampu menampungnya gitu.
Jadi ini sebetulnya adalah karena kondisi di mana kemudian ya pembukaan pintu di Manggarai.
Jadi oke, saya potong, Pak.
Meskipun perangkat daerah bekerja dengan baik, peralatan peralatan pompa, pintu air bekerja dengan maksimal, dengan performa yang maksimal, tidak akan bisa menampung.
Tidak akan bisa, kenapa?
tidak akan bisa mencegah
Kapasitas pompa kita jauh di bawah kapasitas kritikal.
Oke, kita akan lanjutkan dialognya usai jeda berikut ini Pak Firdaus, mengenai bagaimana kemudian Pak Ahok kemudian mengkritik keras ini mengenai kinerja para perangkat daerahnya dan juga teknologinya juga katanya bermasalah.
Kita akan bahas apakah betul bermasalah keduanya.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News akhir pekan.
Kita masih akan lanjutkan dialog mengenai kapan kira-kira banjir bisa hengkang dari ibu kota Jakarta setelah Pak Ahok marah-marah kemarin.
Apakah air hujan dan juga banjir akan takut dan kemudian hengkang?
Dari Jakarta. Saya akan bahas dulu lagi dengan Pak Firdaus Ali.
Pak Firdaus, kalau tadi Pak Ahok kan dengan jelas mengkritik keras kinerja para perangkatnya dalam hal ini.
Kalau tadi Pak Firdaus mengatakan bahwa meskipun anak buahnya bekerja baik, kemudian peralatan juga bekerja dengan maksimal, banjir akan tetap ada karena curah hujannya begitu tinggi dan juga air rob begitu tinggi.
Tapi kemudian Pak Ahok mengkritik keras kinerja perangkat dan juga kinerja peralatan.
Menurut Anda dua masalah ini apakah memang tidak bisa mengantisipasi?
Banjir yang terjadi kemarin?
Banjir itu kan tidak sepenuhnya di bawah kendali kita di Jakarta.
Penyebabnya. Kenapa? Hulu itu kan di luar kendali kita.
Lalu kemudian dalam kota itu genangan mungkin dengan menyelesaikan jalur saluran drainase yang ada ini memang mungkin bisa kita atasi genangan.
Tapi kalau banjir tentunya kemudian ini terkait dengan masalah yang ada di hulu.
Lalu kemudian normalisasi sungai tentunya sedang berjalan.
Tentunya tidak akan serta merta kemudian itu akan menuntaskan.
Kedua tentunya adalah ya saya juga mengkritisi juga dengan cara namanya kerjanya Ahok dengan bongkar pasang ini juga melahirkan ketidakpercayaan diri ya.
Bagi ya staffnya untuk kemudian bisa fokus menangani ini.
Kedua tentunya kemudian ya menempatkan orang-orang dengan latar belakang yang berbeda di bidang teknis, tentunya ini akan mempengaruhi cara berpikir, cara bertindak.
Tentunya ini saya pikir tidak akan efektif ya.
Lalu yang ketiga apa?
Ada yang sering disebut bahwa ada tumpang tindih antara pusat dengan daerah.
Sebetulnya tidak tumpang tindih. Memang kebetulan dari 13 sungai itu, ya 9 itu ditangani oleh pusat dan 4 oleh DKI Jakarta.
Seperti Pompa Ancol itu kan miliknya pusat, Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane yang kemudian pengoperasiannya dititipkan ya kepada Pemprov DKI Jakarta.
Lalu kemudian yang berikutnya lagi apa?
Semua peralatan kita melalui aging process yang juga sangat memprihatinkan.
Ya, seperti pompa Ancol, kemudian pompa Pluit, pompa-pompa yang lain itu kan ya usianya di atas ya 12-15 tahun kan. Lalu kemudian.
Kalau anak sekolah udah masuk SMP itu.
Udah masuk SMP sebentar lagi gitu.
Tentunya kemudian kinerja peralatan itu juga akan sangat menentukan.
Kapasitas folder kita yang ada dengan pompanya tentunya juga masih jauh di bawah yang kita.

Kita totalnya dengan 423 pompa yang kita miliki di luar pompa yang mobile itu kan masih jauh di bawah 500 meter kubik.
Kapasitas totalnya dia bisa memompakan air gitu.
Saya potong Pak Firdaus. Kalau kita bisa persingkat dari dua elemen tadi, perangkat daerah dan juga peralatan pompa dan juga infrastruktur lainnya, kemarin sudah bekerja dengan maksimal.
Tidak sesuai dengan apa yang dikhawatirkan dan dikeluhkan oleh Pak Ahok.
Ya, saya pikir mereka tentunya hati-hati kan karena takut kan.
Nggak mungkin mereka kemudian ya sembarangan ya.
Tetapi saya katakan tadi bahwa ya kalau orangnya ya sudah menyiapkan diri, walaupun barangkali background pengalamannya belum sesiap yang seharusnya.
Di banyak kota-kota besar 20 tahun mereka kemudian fokus menangani masalah tadi.
Nah, kedua tentunya di luar dugaan kita tadi itu bahwa SOP membuka pintu di Manggarai tadi itu tidak dihitung kesiapan.
Menerima di hilir tadi.
Itu ininya salah satunya gitu.
Sebelum saya lanjut ke Pak Bambang Surya Putra, saya sudah terhubung saat ini dengan Bang Marco Kusumawijaya, pengamat tata kota dari sekaligus Direktur Rujak Center for Urban Studies.
Bang Marco, tadi kita sudah sedikit berbincang mengenai banjir Jakarta 21 April lalu yang membuat kemudian Gubernur Ahok naik pitam ini tanggal 22 April kemarin.
Menurut Anda apa evaluasi dan catatan Anda terkait dengan banjir Jakarta kemarin, Bang?
Apakah memang sebenarnya banjir itu bisa dicegah atau memang meskipun semua perangkat, semua peralatan dikerahkan, kita tidak akan bisa mencegah banjir yang datang yang kemudian membuat ramai sekali sosial media agak menghujat Pak Ahok ini? Gimana, Bang Marco?
Saya pikir pertama mesti clear dulu pertanyaan Anda itu dua hal yang berbeda ya.
Tentang banjir 21 April.
Saya tidak bisa komentari karena saya sedang berada di luar Indonesia ketika itu.
Dan pertanyaan kedua Anda tentang apakah banjir bisa dicegah di Jakarta. Itu dua hal yang berbeda.
Boleh Anda jawab satu-satu, terserah Anda, Bang Marco.
Lebih baik kita bicara yang kedua ya.
Saya tidak mengamati yang tanggal 21, saya terus terang baru pulang 22 malam.
Begini, ya kita harus menghitung.
Yang kita mau tanggulangi.
Itu seberapa banyak gitu.
Nah, ini yang kita maksud sebetulnya dengan master plan penanggulangan banjir gitu ya.
Setahu saya sebenarnya pemerintah punya, tapi mungkin memang kurang rinci gitu.
Sebab faktor-faktor utamanya belum dihitung betul dengan benar dan mungkin juga ada kekurangan dalam modeling yang memadai gitu.
Jadi misalnya faktor bahwa tanah Jakarta makin turun.
Itu kan faktor terpenting menurut saya.
Faktor tanah Jakarta turun itu karena penyediaan air di dalam pipa sangat jauh di bawah keperluan, kebutuhan.
Karena itu orang menyedot air tanah gitu.
Kemudian bahwa air run off yang mengalir di atas permukaan Jakarta dan yang masuk ke sungai-sungai itu kan meningkat terus.
Karena hutan di daerah hulu makin berkurang.
Dan di daerah hilir, yaitu di dalam kota Jakarta sendiri, daerah yang tertutup makin besar.
Nah, itu harus dihitung dengan cermat dan sebetulnya masyarakat berhak atas adanya suatu hitungan dan suatu modeling memberitahu apa yang mungkin dan apa yang

Hanya bilang ini gejala alam bisa diatasi atau bisa.

Apa, berapa yang bisa diatasi.
Bang Marco, menurut Anda pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah well prepare menghadapi ancaman banjir, ancaman hujan, kemudian puncak hujan?
Katanya Pak Firdaus, April ini akan terjadi dengan segala macam kompleksitas masalahnya.
Menurut Anda pemerintahan Pak Ahok sudah well prepare mengenai hal ini?
Saya tidak tahu pemerintahan Pak Ahok, tapi yang saya tahu BPBD sebetulnya cukup siap dengan baik.
Kalau kita lihat sejarah.
BPBD yang baru berapa ya, belum 5 tahun ya kalau nggak salah Pak Bambang yang tahu.
Dibandingkan dengan daerah-daerah lain, BPBD yang sangat baru dibandingkan dengan seluruh di Indonesia itu prestasinya menurut saya sudah sangat baik.
Hanya memang kan mereka tidak tahu apa yang ada di dalam saluran. Mereka kan tugasnya menanggulangi bencana kalau terjadi.
Tapi bukan membangun infrastruktur untuk mencegah.

Saya rasa kita harus membedakan supaya kita bisa menghargai kerja BPBD.
Dan BPBD itu amanat undang-undang ya. Jadi semua provinsi harus punya.
Jadi saya pikir yang kita harus lihat bukan hanya prestasi BPBD, tapi juga seluruh hitungan penanggulan banjir ada atau tidak.
Dan peran dari dinas-dinas lain, tentu saja dinas PU dalam hal infrastruktur.
Tapi misalnya kalau urusannya adalah menyetop.
Sedot air tanah itu berarti ada urusan bagaimana mengadakan air bersih dalam pipa.
Dan sekaligus kemudian saya pikir kalau menyedot air itu kan urusannya Dinas Sumber Daya Energi dan Mineral harus terlibat.
Itu harus ada suatu master plan yang menyuruh.
Jadi kita nggak bisa tuh debat bisa ditanggulangi atau tidak. Kita harus bekerja membuat suatu master plan.
Menurut saya dengan ilmu pengetahuan dan teknologi yang sekarang ada cukup itu untuk membuat modeling.
Hanya perlu ketekunan ya.
Perlu ketekunan dan juga perlu keputusan dan action itu ya Bang Marco ya.
Iya, jadi action ya, tapi action itu harus berdasarkan suatu konsep, suatu visi yang menyeluruh gitu loh.
Karena kalau tidak masyarakat juga bingung, sebentar dibilang saluran yang salah.
Sebentar dibilang hujan yang terlalu tinggi, sebentar dibilang lautnya terlalu tinggi.
Itu kan semua bisa dihitung secara rasional yang mana dan kapan harus menanggulangi apa gitu.
saya ke pak bambang ini
pak bambang sebenarnya pemerintah provinsi indonesia
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah mengantisipasi belum sih Pak secara pasti ini?
Bahwa ini akan terjadi bencana banjir ini kemungkinan besar akan terjadi jika beberapa sistem yang kemudian dikelola ini tidak berjalan maksimal.
Dan juga tadi antisipasinya apa saja Pak sebenarnya?
Ya, kalau yang saat ini kami miliki itu adalah teknologi yang mampu memprediksi ketika hujannya ada di hulu.
Nah, itu yang kita bisa identifikasi melalui.
Indikator-indikator tinggi muka air di sungai-sungai yang ada di.
Yang hulunya ada sensor.
Namun kalau untuk curah hujan lokal.
Jujur aja kami tidak memiliki gitu ya, informasi yang akurat.
Ini akan ada berapa milimeter curah hujan yang akan turun di tengah kota Jakarta.
Karena memang dari BMKG sendiri sebagai lembaga pemantau meteorologikal itu.
Mereka hanya memiliki informasi dia akan ada curah hujan ekstrim.
Dia akan ada curah hujan dengan tingkat ketinggian tertentu.
Namun tidak terukur.
Ini yang menyulitkan kami untuk bisa memprediksi secara pasti ketika curah hujan di tengah kota ini cukup tinggi.
Ini akan mengakibatkan sejumlah genangan di sejumlah daerah.
Yang lebih bahaya itu dari hulunya atau dari hilir, Pak? Dari
Dari laut apa dari Bogor nih sebenarnya?
Iya, kalau di Jakarta ini kan dari tiga tempat ini menjadi kerawanan ya.
Dari hulunya juga cukup tinggi, kemudian curah hujan lokal di Jakarta juga cukup tinggi.
Kemudian laut kita juga cukup tinggi.
Karena tidak semua tempat di Jakarta ini juga memiliki tanggul yang memadai gitu ya.
Jadi kalau itu dikombinasi dari tiga curah hujan tadi tentu saja akan menimbulkan kerawanan.
Jadi intinya pemerintah BPBD kemudian perangkat daerah lainnya tidak merasa kecolongan ya Pak dengan kemarin kejadian kemarin.
Kalau orang mengatakan nih kayaknya Pak Ahok kecolongan nih setelah berbulan-bulan.
Aman jaya nih pasukan orange membersihkan selokan.
Pengerukan kali terjadi di mana-mana, bahkan relokasi penggusuran juga terjadi di mana-mana.
Banyak yang mengatakan bahwa Pak Ahok ini kecolongan. Menurut Anda kecolongan nggak, Pak?
Ya, memang tadi sudah disampaikan bahwa curah hujan cukup tinggi ya.
Curah hujan cukup tinggi gitu ya.
Dari pemantauan kami bahkan di Pasar Minggu sendiri 162 gitu.
Dengan konfigurasi ini, saya pikir saluran Jakarta belum cukup memadai untuk bisa menampung banjir ini.
Ya harusnya Pak Ahok nggak usah marah-marah begitu lah ya Pak ya.
Pak Firdaus tadi setelah kejadian banjir yang melanda Jakarta ini membuat semua orang kemudian marah di sosial media.
Kemudian Pak Ahok juga akhirnya marah marah juga.
Kemudian Pak Ahok beberapa hari kemudian mengatakan bahwa akan membangun tanggul 95 km di pantai utara Jakarta ini.
Menurut Anda seberapa penting itu?

Tadi juga disinggung oleh Bung.

Ketidakberuntungan Jakarta itu salah satunya apa?
Yaitu adalah land subsidence di Jakarta itu sangat tinggi sekali.
Kenapa? Karena tadi karena ekstraksi air tanah dalam berlebihan.
Sehingga ini yang membuat bahwa dalam saat yang bersamaan ketika permukaan air laut juga naik.
Ini juga merupakan ancaman terkait dengan tata kelola banjir kita. Kenapa?
Kalau tanahnya turun terus, kemudian ya laut itu akan di atas muka air di sungai kita di hilir kan.
Sehingga ini nggak akan mungkin dia mengalirkan ke laut.
Lalu di sisi lain, ketika dalam keadaan pasang, karena tanggul kita tadi adalah benteng terakhir untuk bisa melindungi daratan Jakarta.
Kita juga banyak punya tanggul yang juga mengalami ya penurunan ya, yang di mana kemudian tanggul tadi itu tidak cukup tinggi untuk mengamankan tadi.
Sehingga membangun tanggul A yang ada di pesisir itu memang sebuah keharusan.
Oh ya, keharusan. Kenapa?
Ini berbeda dengan reklamasi ya?
Beda-beda. Tanggul itulah yang ada di pinggir pantai tadi itulah untuk menahan di mana kemudian ketika pasang naik sehingga tidak melimpas ke dalam sehingga disebut dengan rob tadi ya.
Kalau tidak ada proteksi seperti itu?
Iya, tidak bisa. Kenapa? Karena kan muka tanah turun terus.
Makanya kemudian simulasi kita tahun 2012 itu ya kalau tidak ada ya skenario tanggul tadi itu muka tanah tetap turun, kita akan punya kondisi pilihan tahun 2050 nanti itu ya.
Bisa saja pinggir pantai kita diharmoni.
Pompa tidak bisa bekerja.
Tidak banyak berpengaruh.
Tidak, makanya kita butuh tanggul.
Lalu di sisi lain tanggul itu kan hanya sifat sementara.
Karena kita juga butuh tanggul yang jauh lebih masif lagi dalam rangka proteksi menyeluruh sampai tahun 2000.
Makanya kita membangun, rencananya membangun giant seawall.
Tujuannya apa? Tujuannya menurunkan elevasi air dalam tanggul tadi.
Kemudian curah hujan tinggi di hulu dan dalam kota masih jauh lebih rendah dibandingkan muka air yang ada di daratan.
Sehingga air masih mengalir ke Teluk Jakarta tadi.
Ini konsep giant seawall tadi.
Bahaya apa yang terjadi, yang banjir kiriman juga datang dari lautan gitu kan kepada kita kalau tadi Pak Firdaus katakan.
Kemudian banyak juga yang mengaitkan hal ini dengan rencana pemerintah provinsi, pemerintah Indonesia juga membuat reklamasi pantai utara Jakarta.
Sebenarnya apa kaitannya sih Pak kemudian reklamasi, Giant Seawall, tanggul 95
Kilometer yang direncanakan Pak Ahok ini pertahanannya kayaknya banyak sekali.
Saya harus luruskan ya.
Reklamasi Teluk Jakarta dengan 17 pulau itu dasarnya pertama adalah dalam rangka merestorasi Teluk Jakarta yang sudah tercemar berat.
Tahun kita membuang limbah tanpa diolah sampai hari ini.
Sehingga kondisi ekosistemnya sangat jelek sekali.
Kedua, kita butuh mengextend ruang kita. Kenapa?
Km persegi dengan beban populasi mendekati 13,6 juta jiwa.
Beda dengan Singapura, cuma 750 km persegi, penduduknya cuma 4,9 juta jiwa.
Sehingga kita butuh extend ruang baru sekaligus merestorasi. Ini yang disebut reklamasi.
Dan giant seawall tadi adalah dalam rangka tadi bahwa kita tidak mungkin bisa menahan laju turun muka tanah karena sampai hari ini kita belum mengendalikan ekstraksi air tanah dalam.
Sehingga kita khawatir tahun 2050 udah terlambat, makanya kita butuh membangun giant seawall tadi.
Jadi ini dua hal yang sebetulnya sering orang Betul kan.
Mencampur aduk.
Karena publik awam juga tidak terlalu paham apa bedanya Jansi Wall, apa bedanya tanggul 95 km, dan apakah reklamasi pantai utara Jakarta juga punya fungsi yang sama untuk meredam itu misalnya.
Ini kan banyak pertanyaan-pertanyaan awam seperti itu.
Tapi kemudian kita akan tanya juga kepada Bang Marco.
Bang Marco, kalau kita lihat tadi bagaimana serangan dari pantai utara Jakarta juga begitu masif.
Tapi kita akan bahas di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami usai jeda berikut ini.
Kita masih bicara mengenai bagaimana penanganan Provinsi DKI Jakarta terhadap banjir yang kemarin sudah datang. Apakah ke depannya bisa ditanggulangi?
Saya akan ke Bung Marco Kusumawijaya.
bang marko kalau tadi kita katakan bahwa serangan ibu kota tidak hanya dari jalan berikut ini
Serangan ibu kota tidak hanya dari hujan yang besar, kemudian juga penanganan preemptif dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tapi juga pertahanan di utara Jakarta ini. Tadi Gubernur Ahok mengatakan akan membangun tanggul 95 km.
Kemudian ada juga rencana reklamasi pantai utara Jakarta yang sudah berjalan dan juga ada rencana Giant Seawall.
Menurut Anda, apakah hal hal ini kemudian efektif dan juga memang betul perlu diperlukan oleh Jakarta sebenarnya?
Untuk menanggulangi serangan dari utara itu?
Yang dimaksud dengan serangan utara itu kan naiknya air laut 6 mm per tahun ya.
Kalau dunia tidak berhasil mengurangi naiknya suhu 1,5 derajat.
Sementara daratan Jakarta turun dengan kecepatan 3 sampai 20 cm per tahun.
Sedangkan laut itu cuma naik 6 mm per tahun.
Kalau dalam 20 tahun ke depan dunia tidak berhasil mencegah naiknya suhu 1,5 derajat.
Jadi menurut saya perspektifnya jangan megalomania.
Kita bisa melindungi beberapa kawasan di pantai utara Jakarta dengan dike atau tanggul-tanggul lokal.
Tidak harus seluruh pantai Jakarta. Itu jauh lebih murah.
Dan pasti lebih realistis untuk dibangun.
Karena kan lokal gitu ya, di mana itu bisa dilihat lebih detail, lebih teliti.
Mana yang memang perlu dilindungi secara lokal, sebagian demi sebagian.
Jadi tidak sepanjang 95 km gitu ya?
Penurunan tanahnya tidak dicegah, ya percuma dong.
Serangan dari daratnya lebih besar daripada serangan dari laut.
Jadi dari laut.
Beberapa kawasan bisa dilindungi dengan daik, dengan tanggul lokal.
Sementara yang mendesak untuk juga segera dilakukan adalah menyetop penyedotan air tanah.
Bung Firdaus, apakah kemudian tanggul-tanggul lokal itu cukup efektif menahan serangan dari utara?
Ya tadi hanya tanggul A. ide yang baru
Itulah tanggul yang kemudian memproteksi.
Pantai utara dari kemudian rob yang ada yang normal saat ini ya.
Tentunya kemudian jangka panjang karena tadi land subsidence kita tinggi sekali.
Walaupun kenaikan laut itu cuma 5 sampai 6 mili.
Tapi turun muka tanah ini hampir 12 cm ya.
Ini yang akan membuat bahwa kita tidak akan bisa menahan dengan tanggul A tadi.
Sehingga dibutuhkan skenario berikutnya itu dengan membangun tanggul B dan C.
Yang diintegrasikan namanya sekarang menjadi NCICD.
Ini yang kemudian menjadi tanggul yang lebih tinggi lagi.
Yang lebih masif lagi, tapi fungsinya bertambah.
Fungsinya termasuk di antaranya tadi itu adalah ya sebagai tanggul akan menciptakan ya kira-kira 1 miliar meter kubik air tawar yang akan menjadi.
Jadi kalau yang lokal-lokal seperti yang dikatakan Bu Marco tidak begitu efektif?
Ya tentunya kemudian dengan kondisi yang ada itu tidak cukup.
Kenapa? Karena kita sebetulnya sekarang, Didit, kita baru mencoba menyelesaikan dalam 2 tahun terakhir ini.
Bengkalai yang tidak kita selesaikan 40 tahun yang lalu.
Jadi kita tuh nyicil sekarang sebetulnya.
Gimana Bung Marco? Sebesar apa pun dari laut ya tidak berguna.
Ancamannya dari darat kok, bukan dari laut.
Kan tanggul itu sebesar apa pun kan cuma mencegah serangan dari laut.
Sedangkan land subsidence itu juga harus dicegah karena ada air dari hulu turun.
Jadi tidak masuk akal kalau dibilang tanggul makin besar oleh karena land subsidence tidak bisa di stop.
Karena tidak ada hubungannya antara land subsidence dengan tanggul yang makin besar.
Tanggul makin besar hanya melindungi naiknya air laut.
Sementara kita perlu menyetop land subsidence untuk juga menahan turunnya air yang makin menggenang dari hulu.
Jadi saya tidak mengerti kenapa untuk mencegah untuk menanggulangi land subsidence kok yang ditahan air laut itu nggak ngerti.
Barangkali Bung Marco salah menangkap saya gitu.
Kan saya katakan karena land subsidence tidak bisa kita kendalikan sampai hari ini.
Untuk mengantisipasi kemungkinan sampai tahun 2050.
Kalaupun kita menghentikan hari ini.
Ya, dampak penurunan tadi itu baru akan terjadi 20-30 tahun yang akan datang.
Jadi ini biar Bung Marco memahami bahwa saya bukan mengatakan bahwa karena kita tidak bisa menahan land subsidence lalu kita bikin tanggul.
Bukan begitu maksudnya bahwa penurunan muka tanah kita itu akan bisa kita kendalikan di antaranya dari empat penyebab tadi.
Itu adalah karena kita menahan ekstraksi air tanah dalam yang berlebihan.
Tetapi pengendalian ini tidak serta merta dengan cepat bisa kita stop turun muka tanahnya.
Untuk mengantisipasi naiknya muka air laut, tanah kita yang turun tadi itu kemudian kita bikin skenario tanggul tadi.
Itu penjelasan saya, Bung Marco.
Baik, itu perdebatan mengenai tanggul memang kita.
Oh enggak, kalau itu bukan perdebatan, hanya saya klarifikasi karena kebetulan saya ada dalam bidang itu. tim
Saya berbagi knowledge gini biar nggak ada salah pengertian. Gitu.
Karena memang masyarakat juga perlu dipahami mengenai bagaimana perspektif mengenai hal-hal yang sangat bersifat teknis ini sebenarnya.
Sering ya statement kemudian pengamat lalu kemudian tidak pas, lalu kemudian ini akan menjadi isu yang sesat di publik gitu.
Saya akan tanya kepada Pak Bambang, ini kita akan bergeser ke hal yang lain ini.
Kalau kita lihat ini stressful mengenai masalah banjir, kemudian mempunyai gubernur yang juga suka marah-marah, Pak Ahok. Ini.
Ini ada hal lain, ada pressure lain.
Terutama buat para perangkat daerah.
Anda sendiri bagaimana sih kemudian para gerbong-gerbongnya di bawah Pak Ahok ini mengikuti ritme keras dan ritme kencang dari Pak Ahok ini?
Tapi sebelum Anda jawab, saya punya sebuah curhatan sedikit ini. Ada banjir yang terjadi di Jakarta akhir pekan ini memancing frustasi Gubernur Ahok.
Terlebih lagi menanggapi banjir yang terjadi, Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi justru mempermasalahkan arus air laut yang dia curigai menjadi faktor penyebab banjir di wilayah.
Akan lihat pernyataan dari Wali Kota Jakarta Utara ini ya, tersebut sontak membuat Gubernur Ahok memang naik pitam dan menuduh pernyataan Rustam ini sebagai bagian dari dukungan politisnya terhadap saingan untuk kursi Gubernur Yusril Ihza Mahendra.
Jadi ke mana-mana ini curhatan dari Pak Wali Kota seperti kita sudah lihat di mana-mana di media bahwa Pak Wali Kota merasa disalahkan oleh Gubernur Ahok meskipun sudah bekerja dengan maksimal.

Apa ya, sudah mengklarifikasi bahwa dirinya tidak ada sangkut pautnya dengan quote unquote ini politiking nih Pak Firdaus ini. Kabarnya Pak Ahok kan suka menuduh-nuduh politiking anak buahnya.
Hal ini ditanggapi oleh Rustam Effendi dengan curhatan di akun media sosialnya seperti yang kita sudah lihat bersama-sama.
Dirinya ini mengeluhkan tuduhan Ahok tersebut yang dia anggap menyakiti hatinya sebagai seorang pejabat publik.
Dirinya mengaku telah bekerja secara tulus sebagai pejabat publik dan tidak bersekutu dengan siapa pun untuk Pilkada 2017 mendatang.
Rustam Effendi juga mengatakan bahwa dirinya menganggap apa yang dikatakan oleh Gubernur Ahok sebagai fitnah.
Yang menyakitkan dan tidak layak keluar dari mulut pimpinan.
Rustam mengharapkan untuk dibimbing dan diberikan arahan untuk menjalankan tugasnya dengan baik dan benar.
Itu tadi sedikit curhatan nih Pak Firdaus, Pak Bambang dan juga Bung Marco.
Sedikit curhatan dari Wali Kota Jakarta Utara yang habis dimarahi.
Ini kalau dari ini kebatinan Anda nih sebagai gerbong-gerbongnya Pak Ahok nih.
Gimana sih menghadapi situasi seperti ini antara disalahkan, antara harus berani menjawab Pak Ahok?
Atau action apa yang kemudian ada pergolakan nggak sebenarnya di hati Anda semua?
Ya, kalau kami sih sudah biasa ya gitu.
Dan itu memang gayanya beliau seperti itu.
Kalau ingin nyentil semua, nyentilnya ambil satu sisi gitu.
Jadi ibarat main karambol itu sekali tektok, tektoknya jadi banyak gitu ya.
Dengan gaya seperti itu kita semua menjadi lebih aware.
Dengan ritme yang seperti itu kami mencoba untuk bagaimana impian-impiannya beliau itu bisa segera kita wujudkan bersama.
Dan saya pikir itu sangat baik gitu untuk mendorong kinerja kita di pemerintah daerah.
Pastinya sangat baik lah. Harus kalau bilang sangat jelek bisa digeser nanti Pak Bambang.
Pak Firdaus melihat bagaimana nih kemudian manajemen ini seperti manajemen konflik yang diciptakan oleh Pak Ahok.
Entah sengaja atau tidak sengaja, menurut Anda seberapa efektif kemudian cara Pak Ahok memimpin ini?
Bisa menggerakkan birokrasi untuk mencapai tujuan tujuan yang dikatakan Pak Ahok ini sangat baik sebenarnya untuk DKI.
Pada batas tertentu barangkali memang kita butuh orang seperti Ahok.
Kenapa? Karena memang selama ini kita terlena dengan pola kerja yang tidak cepat.
Tanggap dengan situasi yang ada dan kecenderungan yang ada.
Dan saya yakin sebetulnya ya niat Ahok pasti baik.
Kenapa? Dia ingin masalah terselesaikan dengan cepat.
Dia ingin kemudian semua aparatnya bekerja.
Dengan baik, dengan responsif.
Tetapi kemudian ya tidak semua sistem serta merta kemudian bisa seperti apa yang dia inginkan.
Ya saya katakan tadi, sumber daya manusia saja dia struggle.
Makanya tragedi Jumatan itu kan selalu menghantui teman-teman di balai kota kan.
Apa tragedi Jumat itu apa tuh? Rapat pimpinan?
Bukan, ya artinya pelantikan.
Jumat keramat ala balai kota tuh ya, Bung Firdaus ya.
Kedua tentunya kemudian bahwa ibu kota ini sebetulnya.
Tidak bisa hanya dikelola dengan cara cara normal.
Kenapa? Karena kita hidup dalam abnormality yang lama sekali.
Sehingga butuh kemudian ya cara-cara yang juga agresif tentunya dalam batas tertentu.
Kenapa? Untuk menyentak kita untuk kita bekerja dengan cepat.
Tetapi kemudian jangan juga kebablasan.
Kenapa? Ini akan kontraproduktif.
Dan hanya sayangnya sekarang karena memang mendekati pilgub ini menjadi seksi.
Betul. Sebenarnya Pak Ahok marah udah dari dulu pertama ya.
Jadi menjadi sangat seksi dan digoreng-goreng oleh semua.
Lihat sejak dari awal Ahok tetap tensinya sama.
Jadi menurut Anda ini konsistensi Ahok ini berarti nggak ada yang berubah.
Seorang Ahok seperti itu, hanya kemudian karena ini mendekati pilgub.
Ya, Ahok sedikit aja reaksinya jadi isu besar.
Jadi saya pikir ini biasa.
Saya punya keyakinan bahwa kalau dia bisa maintain dengan baik.
Dan kemudian ya tadi itu kita bantu rame-rame ya.
Terlepas dari masalah politik sekarang. Kenapa?
Karena kita punya kepentingan bagi ibu kota ini, karena ini ibu kota negara yang kita cintai.
Dan punya dignity yang tidak bisa kita telantarkan.
Tentunya kita punya keinginan untuk punya sebuah ibu kota yang bisa kita banggakan.
Tentunya kita punya kepentingan terlepas dari masalah politik. Ya.
Mari kita bantu rame-rame, tentunya kemudian kita juga harus mengkoreksi.
Ya, makanya saya setuju dengan corrective action yang dilakukan oleh teman-teman di LSM.
Tapi kemudian jangan tidak tanpa alasan.
Jangan sampai tidak ada basis yang mendukung data dan fakta tadi.
Karena ini yang bikin kita kemudian hanya heboh dalam isu.
Tapi kemudian tidak menyentuh ke akar persoalan yang ingin kita selesaikan secara bersama tadi.
Oke, saya akan ke Bu Marco.
Bu Marco, ini persoalan yang lain, bagaimana kemudian Gubernur Ahok menghadapi banyak sekali tantangan di ibu kota.
Salah satunya antisipasi banjir ini.
Kemudian dengan pola kepemimpinan yang seperti itu menurut Anda.
Seberapa efektif dan seberapa kemudian.
Apakah jadinya lebih efektif atau justru malah kontraproduktif?
Menurut Anda, Bung Marco?
Ya, saya rasa kita harus menghindar dari bicara gosip tentang kepribadian orang ya.
Kita harus bicara hal-hal yang lebih objektif.
Bahwa penanganan banjir itu perlu suatu visi dan master plan yang komprehensif.
Dan kemudian cukup jangka panjang.
Artinya kita perlu orang-orang berkompeten yang mampu bekerja cukup lama pada posnya.
Tanpa tentu saja tanpa menjadi vested interest gitu.
Dan bahwa sumber daya itu kurang ya karena itu harus dibina.
Tapi dibina kan tidak bisa dengan terus menerus mengganti orang gitu ya.
Dan jangan juga kita menganggap remeh karena sebetulnya sumber daya PNS Jakarta itu adalah yang paling baik di seluruh Indonesia loh.
Karena untuk menjadi PNS Jakarta itu jauh lebih sulit daripada menjadi PNS di semua provinsi lain.
Dan itu orang-orang dari provinsi lain banyak sekali yang mencoba.

Indonesia tidak buruk ya dari segi kompetensi, terutama yang berpengalaman cukup lama gitu.
Jadi memang diperlukan sistem kerja yang apa istilahnya itu kemampuan yang terus diakumulasi.
Bukan orang terus dipindah-pindah.
Dari segi itu saya pikir lebih bisa efektif kalau ada, terutama yang bergerak di bidang-bidang penanggulangan banjir dan.
itu harus bekerja cukup lama
Itu harus bekerja.
sehingga betul mampu membuat sistem yang baik
Betul mampu membuat sistem yang baik.
Dan kemudian mampu mengambil langkah-langkah berurutan yang konsisten untuk waktu yang.

kalau itu tidak saya rasa akan sulit sekali

jadi masalah rotasi rotasi skpd ini menjadi penting juga
Pak Ahok begitu banyak bongkar pasang ini selama ini menjadi kurang efektif menurut Anda untuk bisa mengantisipasi persoalan-persoalan misalnya di banjir ini.
Dan juga menurut Anda pressure-pressure yang diberikan Pak Ahok kepada anak buahnya dengan pola-pola pressure seperti ini juga bisa.
Saya rasa kalau itu soal manajemen umum ya, saya pikir sudah banyaklah buku manajemen yang membahas bahwa anak buah itu harus dibimbing, bukan disalah-salahkan.
Mana-mana kepemimpinan yang baik adalah kepemimpinan yang membimbing, tidak menyalahkan di depan umum, tapi boleh menyalahi di dalam ruang tertutup ya.
Saya rasa orang kan sudah tahu juga bagaimana membandingkan dengan Ali Sadikin.
Ali Sadikin tidak pernah memarahi anak buah di luar karena itu akan merusak kerjasama yang baik antara pimpinan dengan anak buah dan motivasi anak buah sendiri. Gitu.
Tapi kalau yang selama ini dilakukan ke Pak Bambang nih.
Selama ini dilakukan Pak Ahok dengan pressure pressure yang dilakukan Pak Ahok ini pressure galak lah ya.
Ini justru membuat para gerbongnya Pak Ahok ini terlecut semangatnya atau justru malah banyak yang kalau Anda lihat nih dari teman-teman Anda banyak yang minder atau justru malah patah hati nggak sih?
Kalau kami sih menikmati ya, menikmati dengan posisi itu, dengan begitu kelihatan nanti yang memang tidak mampu itu gugur-gugur.
Yang akan terus maju ini memang yang kuat.
Dan Pak Ahok kan nggak kerja sendiri.
Beliau ada tim di belakang yang memperhatikan performa kita.
Kemudian mereka melakukan assessment diem diem terhadap kinerja kita dari berbagai sisi.
Setiap bulan kita kinerja kita juga harus melaporkan pendapat dari kanan kiri, atas bawah gitu.
Dari semua sisi itu saya pikir didapatkan nilai-nilai dari setiap anak buahnya.
Sehingga ketika dilakukan rotasi ya insya Allah sih tepat ya.
Oke, Pak Bambang, yang terakhir nih, kemudian bagaimana ini untuk tidak.
Untuk mengantisipasi dan juga supaya banjir yang seperti tanggal 21 itu tidak terulang lagi nih.
Paling tidak dengan skala yang lebih masif di ibu kota.
Apa yang kemudian telah dan akan dilakukan dan sudah diinstruksikan oleh Gubernur Ahok untuk mengantisipasi hal ini?
Ya, yang pertama kita akan terus melakukan upaya normalisasi dan pembersihan semua saluran.
Tidak boleh ada yang miss gitu ya.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, pemantauan ini kita perketat gitu ya.
Dari seluruh lini.
Kalau yang sebelumnya.
Itu dengan BPBD saja, sekarang kita dengan seluruh SKPD.
Dan juga kita akan mendapat support dari seluruh relawan.
Karena kami sudah bicarakan itu dengan Forum Pengurangan Risiko Bencana dan Adaptasi Perubahan Iklim.
Jadi kami mengajak seluruh elemen untuk turut membantu pemantauan.
Dan kami membuka kanal-kanal informasi gitu ya.
Melalui peta Jakarta gitu ya.
Dengan tweet dan lain sebagainya.
Selama ini animonya juga besar dari masyarakat.
feedback feedbacknya seperti apa
Selama ini animonya memang cukup besar gitu.
Tapi belum seluruhnya merata gitu ya informasi.
Dan begitu diharapkan kita bisa memperbaiki situasinya.
Pak Firdaus, ini langkah-langkah yang paling konkret.
Apa pesan Anda untuk Gubernur Ahok nih ke depannya supaya tidak marah-marah lagi lah.
Supaya lebih emosinya lebih tenang nih menghadapi banjir-banjir ini.
Apa yang kemudian harus dilakukan terkait dengan penanganan banjir sebenarnya?
Ya tentunya kemudian ya tadi yang saya katakan technically tentunya pompa tadi memang harus ditambah.
Nggak mungkin kita mengandalkan pompa dengan apa yang ada saat ini.
Saya berkali-kali mengatakan.
Itu yang harus ditambah.
Kan DKI kan duitnya banyak sekali.
Pemerintah pusat juga punya interest yang luar biasa untuk DKI. Kenapa?
Kenapa ini jadi problem sebenarnya?
saya nggak tahu
Nanti yang tahu DKI.
Ya, saya sudah berkali-kali mengatakan kita kekurangan pompa.
Kedua, kita butuh mengembalikan dan kalau bisa mengekstend kembali kapasitas saluran drainase yang ada.
Ketiga, kemudian kita butuh membangun ya holding capacity dalam bentuk.
Waduk situ tadi.
Tetapi kan sampai saat ini kita struggle di pembebasan tanah.
Lalu kemudian ya yang berikutnya lagi, menata daerah ulu tadi tidak bisa kemudian ya dilepaskan ke misalkan pemerintah Depok, Bogor.
Di sini kemudian kita butuh sinergis.
Harmonisasi seperti apa yang kemudian dibutuhkan antara pemerintah pusat yang dikomando oleh Presiden Jokowi dengan anak-anaknya ini?
Ada Gubernur Ahok, ada Gubernur Jawa Barat, ada Gubernur Banten.
Makanya ya saya sudah mengatakan berkali-kali.
Kita punya Undang-Undang 29.
dua puluh sembilan tahun dua ribu tujuh undang undang ibu kota
Tapi undang-undang ini tidak ada PP-nya.
Undang undang ini tidak operasional untuk bisa membantu DKI untuk bisa leluasa dalam mengelola ibu kota.
Sehingga ini yang sebetulnya perlu dicermati kembali.
Karena memang payung hukum ini tidak membuat DKI kemudian punya kebebasan untuk bisa bangun waduk di Ciawi misalkan.
Kalau kemudian undang-undang ini didukung dengan peraturan pemerintah yang kuat.
Saya yakin bahwa otoritas yang dimiliki oleh Gubernur DKI Jakarta tadi itu memungkinkan dia lebih leluasa.
Ya, jadi ya payung hukumnya tidak ada.
Kemudian kondisi ya support teknikal juga kita terbatas.
Sementara kita menghadapi bahwa perubahan iklim tadi yang memicu kemudian anomali cuaca di beberapa saat waktu itu membuat kita harus kerja cepat.
Jadi memang banyak sekali tantangan untuk Pak Ahok.
Bung Marco Kusumawijaya, apa catatan terakhir dari Anda terkait hal ini?
Ya, saya rasa dulu.
Pak Jokowi pernah memulai koordinasi dengan pemerintah Jawa Barat.
Itu harus dilakukan untuk punya suatu master plan penghijauan dan penanganan air ya.
Kedua, saya rasa harus mulai punya inisiatif untuk meningkatkan pengadaan air dalam pipa secara masif.
Karena kalau sekarang hanya 50-60% pasti akan menyebabkan kekurangan dan menyebabkan orang menyedot.
Kedua, menurut yang berikutnya ya tetap harus ada upaya-upaya meningkatkan recharging air, memasukkan air kembali ke dalam tanah.
Dan itu juga sebetulnya kita punya dasar-dasar aturan yang belum diberdayakan ya, yang masih kurang diberdayakan.
Tentang sumur resapan dan lain-lainnya itu.
Saya rasa pendekatannya harus lebih memulihkan alam.
bukan sekedar membangun industri
Bukan sekadar membangun infrastruktur yang melawan alam.
Atau mencoba mengendalikan alam.
Karena nanti seperti orang memperbesar gelas, tapi kalau airnya mengalir terus ya tetap meluber kan.
Tapi kan yang harus dikendalikan akar persoalannya.
Menurut saya itu.
Baik, terima kasih Bu Marco atas perspektifnya tentang hal ini.
Bapak-bapak, terima kasih sudah datang dan juga mudah-mudahan nih banjir Jakarta bisa segera diatasi.
Kita semua harus bekerja keras, tidak hanya pemerintah daerah DKI, pemerintah pusat.
Kita juga elemen masyarakat juga harus membantu.
Salah satunya yang paling gampang, jangan buang sampah sembarangan ya Pak ya.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir di CNN Indonesia Prime News akhir pekan.